Mengakhiri tahun terakhirnya sebagai presiden.
Presiden Joko Widodo pilih berlebaran di Jakarta.
Jokowi juga bilang akan sholat Id di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Jokowi menambahkan belum ada rencana mudik ataupun silaturahmi.
Dengan tokoh-tokoh tertentu saat Lebaran nanti.
Tahun sebelumnya, Jokowi dan keluarga memilih kampung halamannya.
Solo, Jawa Tengah merayakan Lebaran.
Jakarta. Akan sholat Istiqlal bareng sama Di Jakarta.
Sholat Id di Istiqlal, Pak. Di Istiqlal, Pak.
Sudah ada rencana silaturahmi sama siapa, Pak?
Sudah ada rencana silaturahmi sama beberapa tokoh nggak? Ada rencana silaturahmi.
Nggak, Pak? Ada open house nggak, Pak? Ini.
Kepada masyarakat.